Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf mengisyaratkan calon presiden petahana Joko Widodo akan tampil mengejutkan pada debat kedua 17 Februari mendatang.
Jokowi akan lebih banyak membeberkan data pencapaian di bidang energi, pangan, dan infrastruktur.
Menurut TKN, akan ada perubahan gaya Jokowi sehingga performa debat tidak monoton.
Wakil Ketua TKN Jokowi Ma'ruf, Arsul Sani mengakui Jokowi dibantu sejumlah tim ahli yang berasal dari beragam latar belakang di bidang pangan, energi, lingkungan, dan infrastruktur.
Saya kira karena ini sudah tinggal seminggu lagi, ya, sudah dimulai juga dengan simulasi debat.
Ya. Hanya karena ini topiknya soal energi, pangan, infrastruktur, tentu yang terlibat adalah teman-teman di TKN dan para ahli yang
Memang punya background soal itu. Ya.
Calon Presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno berkomentar terkait persiapan jelang debat kedua.
Sandi mengaku pihaknya sudah mempersiapkan finalisasi dan simulasi debat.
Sandi mengatakan 17 April 2019 akan menjadi ajang referendum ekonomi.
Prabowo Sandi yakin debat kali ini akan bisa menjelaskan secara konkret visi misi pasangan nomor urut 02 tersebut.
Kita juga mulai mempersiapkan finalisasi persiapan debat dan simulasi-simulasi yang kemarin ini satu minggu Pak Prabowo sudah menyiapkan.
Kita yakin bahwa debat yang kali ini akan bisa menjelaskan secara konkret dan real visi Indonesia Menang Prabowo Sandi untuk swasembada pangan.
Swasembada energi, swasembada air, dan lingkungan hidup.
Dan juga visi pembangunan infrastruktur yang lebih berdampak kepada rakyat. Itu tujuan kami.
Sementara itu, Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Perludem berharap para capres tidak berbicara isu normatif pada debat kedua nanti.
Dikutip dari detik.com, Direktur Eksekutif Perludem, Titi Anggraini meminta para capres fokus pada pendalaman materi debat.
Titi mengatakan tantangan paling besar di debat kedua adalah menjaga konsistensi agar fokus pada visi misi.
Berbeda dengan debat pertama, debat kedua Pilpres ini hanya akan melibatkan calon presiden.
Tema yang diusung adalah energi dan pangan, sumber daya alam, dan lingkungan hidup, serta infrastruktur.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.